Teror mengatasnamakan agama tidak bisa dibenarkan.
Masyarakat diminta untuk tetap bersatu melawan segala bentuk aksi kekerasan.
Yang berupaya memecah belah persatuan dan persaudaraan.
Apa yang harus kita lakukan dalam melawan segala bentuk teror dan kekerasan?
Kami sudah bergabung bersama Romo Beni Susetyo, rohaniawan.
Yang juga merupakan staf khusus Ketua Dewan Pengarah Badan Pembinaan Ideologi Pancasila atau BPIP.
Halo, selamat malam Romo.
Romo, teror bom pada Minggu Palma yang diduga dilakukan dua simpatisan Jamaah Ansharut Daulah.
Ini apalagi mereka adalah pasang suami istri, ini mengagetkan kita semua.
Seperti apa Romo melihat kejadian ini dalam konteks kerukunan umat beragama di tanah air?
Ya, kejadian ini kan menyayat suara hati manusia karena ini kan tindakan yang tidak beradab.
Dan ini kan persis seperti yang terjadi di Surabaya juga.
Bahwa kita melihat bahwa terorisme itu masih eksis di Indonesia.
Maka paham-paham terorisme itu yang harusnya bagaimana masyarakat sama-sama bersatu padu untuk memberantas terorisme ini.
Karena ini musuh semua agama.
Karena terorisme itu penghancur keadaban kemanusiaan.
Tetapi terorisme juga menghancurkan nilai-nilai ketuhanan itu.
Jadi orang yang melakukan terorisme itu kan sebenarnya orang yang tidak mengakui adanya Tuhan.
Kalau dia mengaku adanya Tuhan, dia tidak akanlah melakukan tindakan yang biadab itu.
Karena siapa yang menyintai Tuhan kan menyintai manusia.
Tapi siapa yang menghancurkan keadaban manusia berarti dia menghancurkan wajah Tuhan.
Dan inilah nyata-nyata bagaimana terorisme telah memanipulasi ajaran agama untuk kepentingan sesaat.
Yaitu mereka selalu dijadikan korban dari orang-orang tidak punya hati nurani.
Bicara soal kepatuhan kita terhadap aturan agama dan soal Tuhan tadi, Romo.
Romo, ini apakah Romo melihat bahwa ada keagrapan atau keakrapan antar warga yang memudar?
Sehingga kekerasan berupa teror ini dilakukan.
Atau ini Romo lihat hanya sebuah kejadian tindak pidana saja?
Ya, kita melihat bahwa jaringan terorisme itu kan rapi ya.
Dan kerap kali jaringan terorisme itu bersembunyi dalam kedok.
Dan memang sulit untuk diidentifikasikan.
Sehingga memang kadang-kadang kita
Kecoh.
Karena mereka menyamar, kadang-kadang mereka berhubungan baik dengan masyarakat.
Sehingga kadang-kadang kita tidak memahami bahwa dia pelaku teror.
Tetapi yang paling berbahaya terorisme sekarang ini kan bermotif.
Sekarang ini beranak pinak.
Dalam pengertian mereka juga bisa menggunakan media sosial.
Untuk mengajarkan ideologi kematian ini.
Nah, ini yang harus diantisipasi ke depan adalah bagaimana tiap warga negara.
Itu memiliki kewajiban untuk secara tegas dan berani melawan tur kematian, yaitu terorisme itu.
Maka pengguna media sosial itu harus sekarang aktif.
Ketika media sosial itu menyiarkan intoleransi, menebarkan kebencian, terus menganjurkan turisme.
Dalam media sosial kita harus segera aktif untuk memberitakan kepada pihak berwajib.
Sehingga harus ada patroli di dalam media sosial.
Paham paham radikal itu tidak menyebar di ruang ruang publik.
Dan di ruang privat.
Nah, ini yang sulitnya dengan media sosial sekarang ini kan.
Orang bisa menghubungi secara personal, pribadi pribadi.
Dan kalau kita tidak punya kewaspadaan, tidak memiliki antisipasi.
Ya, kita takutnya ideologi kematian ini akan berkembang.
Dan dilihat sebagai kebenaran yang absolut, ini yang berbahaya.
Maka ke depan memang tantangan kita adalah bagaimana.
Ideologi terorisme itu semakin hari diperkecil.
Dan bahkan kalau perlu ideologi terorisme itu di bumi hanguskan di bumi Indonesia.
Ini juga peran orang tua penting sekali.
Romo, kemarin atau maksud kami tadi, polisi mengungkapkan atau merilis bahwa yang melakukan teror ini adalah keluarga.
Dan salah satunya yang kemudian punya potensi untuk melakukan kaderisasi atau manipulasi terhadap putra putrinya adalah wanita atau sang istri.
Kalau Romo sendiri boleh digambarkan kepada kami bagaimana sebaiknya peran perempuan dalam keluarga untuk bisa menghilangkan atau setidaknya mengurangi potensi adanya.
Masuknya seperti paham-paham terorisme, Romo.
Ya, tidak mau harus ada pendidikan kritis.
Pendidikan kritis ini harus menjadi bagian dari pendidikan kita.
Dan peranan media sosial dan media publik sangat penting untuk memberi pendidikan.
Keluarga, karena terorisme sekarang ini mengarah pada keluarga.
Yang paling berbahaya itu kan rekrutmennya yaitu mempengaruhi dan mencuci otak sehingga perempuan yang sebenarnya memiliki hati itu mereka kehilangan suara hatinya karena dimanipulasi itu.
Yang kedua, anak-anak jadi korban.
Maka kalau pendidikan kritis itu ditanamkan sejak dini dan anak-anak itu memiliki independensi.
Maka paham-paham yang mungkin dari orang tuanya itu di.
Intervensi, anak-anak memiliki daya tahan untuk tidak terpengaruh karena apa?
Karena mereka memiliki kekritisan.
Nah, di sini pentingnya apa yang dikatakan oleh Myers dalam bukunya.
Balance of religion, bahwa kerap kali tafsir keagamaan yang sempit, yang dimanipulasi oleh kepentingan politik sesaat itu.
Mencuci otak seseorang sehingga seseorang melakukan segala sesuatu itu demi surga.
Padahal orang itu dimanipulasi oleh orang-orang yang punya tujuan.
Sebenarnya untuk cari kekuasaan sesaat.
Nah, ini yang harusnya sekarang kita lebih waspada, lebih bijak bagaimana media sosial itu mengkampanyekan nilai-nilai universal.
Kemanusiaan, kebersamaan, persaudaraan, bagaimana kita hidup dalam membangun kerukunan.
Itu harus menjadi kekuatan masif di media sosial.
Nah, ini yang harus kita atasi.
Jadi bagaimana memutus tali kekerasannya itu yaitu dengan konten-konten yang positif.
Media sosial itu salah satu bentuknya.
Kedua ya memang mau tidak mau negara harus hadir lewat pendidikan keluarga dan pendidikan keluarga itu.
Utamanya adalah pendekatan terhadap peranan ibu-ibu, yaitu perempuan.
Dan ini sangat penting karena jangan sampai orang orang yang tidak berdosa.
Jadikan korban oleh manipulasi dari takdir yang sempit itu.
Wanita atau istri atau ibu ini menjadi.
Orang yang punya peran penting dalam menghalau hal-hal buruk dalam keluarga.
Ini kan kejadian teror ini kemarin terjadi di Minggu Palma dan minggu ini akan ada perayaan Paskah.
Kita tahu bahwa pekan berikutnya akan ada bulan suci.
Pesan apa yang bisa Romo sampaikan kepada masyarakat di Indonesia terkait dengan hal ini?
Pertama ya kita tidak perlu takut ya.
Karena terorisme tujuannya menakuti masyarakat.
Sehingga kalau kita takut, mereka akan mendapat kemenangan.
Justru masyarakat tidak perlu takut, tetap beraktivitas.
Dan kita yakin negara akan menjamin rasa aman.
Sehingga di hari suci yaitu Kamis Putih, Jumat Agung, Sabtu Paskah, dan Minggu Paskah itu akan tetap berjalan dengan aman.
Dan gereja itu melakukan ibadatnya kan kebanyakan online.
Karena misa itu kan dibatasi.
Sehingga katedral yang hanya 6.000.
Itu hanya ratusan orang, paling sampai 100 atau 200 saat yang hadir.
Dan itu selektif.
Yaitu lewat peran di lingkungan dan dibatasi.
Karena masa pandemi COVID ini kan perlu adanya pembatasan yang ketat ya.
Sudah berlangsung hampir setahun misa online itu.
Jadi menurut saya kita jangan takutlah dengan aksi aksi terorisme.
Karena aksi-aksi terorisme itu memang aja membuat masyarakat takut, panik, itu tujuannya.
Maka terorisme hanya bisa dilawan dengan keberanian masyarakat untuk tetap tidak merasa terancam dan tetap beraktivitas.
Tetapi yang lebih penting adalah masyarakat harus bijak dalam hal kita menyebarkan juga.
Jangan kita menyebarkan foto-foto mereka.
Kalau foto-foto mereka sebarkan kan jadi hero.
Justru kita harus membatasi eksistensi para terorisme itu.
Jadi para teroris jangan diberi ruang dan jangan diberi tafsir yang berbeda.
Mereka akan tetap eksis.
Karena terorisme itu musuh bersama semua umat beragama di Indonesia dan dunia.
Jangan beri ruang untuk pelaku terorisme.
Terima kasih Romo Beni sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.